Sebagai upaya mempercepat penyelesaian perkara yang masuk di Mahkamah Agung,
Kamar Tata Usaha Negara Mahkamah Agung bekerja sama.
Dengan Pengadilan Pajak mengadakan seminar terkait perkembangan pajak internasional.
Seminar ini diikuti oleh hakim pajak,
Panitera Muda Kamar Tata Usaha Negara.
Para hakim yustisial Kamar Tata Usaha Negara.
Pemberi materi dalam seminar ini ialah Gijs van Raak.
Yang merupakan guru besar ilmu hukum pajak internasional.
Dalam seminar tersebut, Van Rad membagikan wawasan dan pengalamannya.
Terkait sengketa pajak internasional yang terjadi di negara Eropa.
Cerah Bangun berbagai aspek hukum seperti perjanjian internasional.
Dan pendekatan teoritis yang dijabarkan Van Rad sangat bermanfaat.
Untuk menjadi referensi dan acuan dalam merancang peraturan.
Untuk menangani sengketa pajak internasional.
Selain itu juga, wawasan yang diberikan Van Rad.
Dapat dijadikan bahan pendekatan dalam memutus perkara pajak internasional.
Sehingga perlu pemahaman tentang perpajakan internasional.
Jadi banyak kondisi ataupun situasi yang belum ada peraturan perundang-undangannya.
Sehingga perlu pemahaman-pemahaman terkait dengan perjanjian internasional.
Melalui katakanlah pendekatan perbandingan dengan berbagai negara.
Sehingga itu menjadi masukan untuk pertama menjadi referensi.
Dalam pembuatan peraturan perundang-undangan yang belum ada.
Atau menetapkan sebuah keputusan berdasarkan pendekatan kebijakan.
Ataupun filosofi ataupun sosiologis yang terjadi di berbagai negara.
Dalam kesempatan yang sama, Ketua Pengadilan Pajak Ali Hakim sependapat.
Menurut Ali, seminar ini sangat bermanfaat sebagai bahan landasan memutus perkara.
Sengketa pajak internasional yang mulai meningkat selama 5 tahun terakhir.
Ali menuturkan, dengan pemutusan perkara perpajakan yang cepat dan berkeadilan.
Dapat meningkatkan citra peradilan Indonesia di mata dunia internasional.
Berdasarkan pada sengketa-sengketa yang ada di pengadilan pajak.
Yang dalam 5 tahun terakhir ini meningkat terkait dengan perpajakan internasional.
Tentunya mengingat ini penting bagi hubungan antar.
Negara, kita harus memutus sengketa-sengketa yang terjadi di negara Indonesia.
Juga didasarkan pada regulasi-regulasi treaties yang berlaku.
Oleh karena itu ke depan kita harus memanfaatkan tracing itu sebagai bagian.
Sengketa perpajakan internasional dalam beberapa tahun ini makin meningkat. Local basically treaty.
Kemungkinan besar disebabkan oleh kegiatan ekonomi global yang dipengaruhi.
kecanggihan teknologi informasi dan melahirkan model serta skema bisnis baru.
Sehingga menimbulkan kekosongan hukum pajak internasional yang akhirnya mengakibatkan
Terselenggaranya seminar ini diharapkan dapat menyelesaikan beragam perkara.
Perpajakan internasional yang ditangani Mahkamah Agung dan badan peradilan di bawahnya.